Nggak ada tahu Dinda. Hello, kalau nggak ada ya nasib. Ah, kalian itu gimana sih? Udah.
Tahu Priscilla tuh lagi sedih, bukannya dihibur malah ngomong kayak gitu. Priscilla sih yakin ya kalau misalnya uang.
Princess itu diambil sama tuh tuyul. Tuyul. Ngeri. Aduh, tuyul, oh tuyul. Kenapa sih kamu itu harus
Mengambil uang Princess Lia tuh semuanya. Setengahnya aja kan. Ya Allah, ini bagaimana ini? Duitnya banyak.
Banget ini. Ya Allah, dia lupa apa gimana sih? Aduh, biar aman po rapiin aja dah. Po taruh sini aja.
Amelia, ntar kalau nyari uangnya, uangnya positif taruh di bawah rumah-rumahannya.
Neng. Takut ah, takut kesalahan.
Jangan-jangan yang tadi siang itu beneran tuyul lagi.
Sobri, jangan percaya yang kayak gituan. Mungkin aja yang pas kalian lihat itu anak kecil lagi.
Lari. Tapi bener loh, Kak. Masalahnya itu kenapa anak kecil itu bisa menghilang?
Tuh, bisa hilang. Sebentar, sebentar, sebentar. Kalian membicarakan tentang hilang, hilang, hilang. Iya.
Pakde curiga. Karena Pakde juga merasa kehilangan makanan tadi pagi. Sampai-sampai Pakde itu nuduh Sergei.
Tapi bukan Sergei pelakunya.
Ada tiga bukti. Itu namanya sungguh pasti bener itu tuyul.
Cerdas banget itu Lukman, cerdas, cerdas.
Ngeri juga ya kalau misalnya beneran di pesantren ini ada.
Positi, tak apa-apa.
Positi. Ampun.
Kita itu bukan nuyuy, tapi.
Tuyul.
Jadi tuyul itu ya.
Terus masih kayak anak kecil.
Sama suka mencuri uang.
Oh ya, tuyul. Tuyul.
Jangan gitu.
Ada nggak?
Oh, mungkin di sana.
Ya Allah, jangan sampai.
Pelurunya habis diambil.
Kan kalau nanti hilang semuanya, nanti kita kan gak dijajanin lagi. Ih, gimana sih?
coba coba ini rimari mereka yang belum cukup coba ya benar saja
Nah, iya. Coba bawahnya. Ah, nggak ada tahu Dinda. Hello, kalau nggak ada, ya nasib. Ah, kalian itu gimana sih? Udah tahu.
Tuh lagi sedih, bukannya dihibur malah ngomong kayak gitu. Saya sih yakin ya kalau misalnya uang prinsip itu.
Diambil sama tuh tuyul. Tuyul. Ngeri. Aduh, tuyul, oh tuyul. Kenapa sih kamu itu harus mengambil
Uang Princess Lia tuh semuanya. Setengahnya aja kan bisa. Halo. Dasar nih dulu. Kenapa coba uangnya Princess Lia tuh diambil semuanya? Kan kita jadi nggak bisa jajan. Aduh, capek. Lah, hai ya Kal, Lola keluar lagi Kal. Kok aku malah keluar lagi?
Ada tuyul di kamar kita orang itu.
Jangan-jangan nanti bohong lagi.
Kalau bohong nanti bayar ke kita ya.
Kalau kalian berdua nggak percaya, lihat aja.
Ayo kita cek betul.
Ismail, maksud aku tuh hati-hati, lihat kenapa kalian jadi teriak.
Jangan pegang bau oe, Kang.
Kan Oi kaget tau kal. Nanti kalau Oi jantungan gimana?
Nanti Uya bisa masuk rumah sakit.
Oh, setiap hari gitu terus.
Terus gimana nih, Kak?
Ah, itu kayak suara teriakannya Amalia.
Emangnya dia orang kenapa ya?
Sekarang kita laporin Ustadz Musa biar Ustadz Musa tangkap tuyulnya.
Biar pesantren Kunanta tenang, aman, nyaman.
Gimana kalau kita sebelum ngasih tahu ke Ustadz Musa?
eh santai dong
Wah, Prinses Lia tuh semuanya dia.
Apaan sih kok berisik banget?
Enak banget tidur di dalam pakai kasur.
Kalau tiap hari.
Otong tidurnya pakai kasur.
Udah tumbuh cepet nih rambut Otong.
Bapak ke mana ya?
Dari tadi kagak kelihatan tuh batang hidungnya.
Lanjut cari bapak dulu ah.
Dan Cisna tuh yakin banget.
Kalau misalnya yang ngambil itu tuyul.
Sabar, Princess Lia, sabar.
Kan tidak minta di Babe Joki.
Pokoknya yang Jess lihat tetep pengen tuyulnya.
Nanti Babe Juki.
Untungnya kalau ketabrak.
Untungnya juga Empo baru ganti kampas rem.
Jadi bisa ngerem.
Ini ngapain sih pada terburu-buru begini?
Positi yang cantik, yang imut.
Maaf, Imutan Lukman.
Cantikan kamu dong.
Jadi duitnya tuyul itu diambil Amalia.
Yang ngambil uang saya.
Kebalik maksudnya itu.